Iya nak, kita mau ke Surabaya.
Kebetulan Abi punya teman di sana.
Dia meminta Abi untuk menjadi tenaga pengajar di yayasan milik mereka.
Kamu gak apa-apa kan kita ke Surabaya?
Cuman berarti Sarah nggak bisa ke pesantren Kunanta ini lagi dong.
Kunanta udah gak ada lagi.
Kita nggak bisa berharap apa apa lagi di sini.
Dan juga kamu kan untuk belajar syari bisa di mana aja.
Gak cuma di Kunanta.
Selamat tinggal teman-teman aku di Kunanta.
Sekali lagi, makasih ya.
Udah mau belain Lang.
Kalau gitu Elang pamit duluan ya, mau ke Kunanta.

Aksan antum balik ke rumah antum.

Kenapa emang gue gak boleh ke Kunanta?
Lah, kan Kunanta udah dibubarin sama Ustadz Musa.
Jadi secara otomatis ya pesantren kunanta dibubarin.
Kata simakku ora apik tenan.
Kalau saja Mama tahu dari dulu, pasti Mama itu akan cegah kalau Papa membeli Kunanta.
Ya udah lah, mah. Udah kejadian juga kan.
Udah, yang penting intinya sekarang gini deh.
Elang bakal ke sana dulu. Elang bakal ke kampung Cilebut lagi.
Karena Elang belum takziah kan ke rumahnya Sarah, terus juga belum pamit-pamit sama Ustadz sama Ustazah.
Yaudah, temenin ya.
Yaudah, Ma. Assalamualaikum.
Ya, waalaikumsalam. Hati-hati, waalaikumsalam.
Saya sama Sarah ingin pamitan dan juga mengucapkan terima kasih untuk para ustadz dan ustazah yang selama ini sudah menjadi teladan buat para santri.
Terutama juga untuk Sarah.
Sama-sama Pak Kiai Salim.
Sarah, baik-baik ya di tempat yang baru.
Pokoknya doa Ustadz untuk Sarah.
Di mana pun Sarah berada, insya Allah Sarah akan menjadi orang yang sukses.
Iya, Pak Ustadz. Makasih.
Walaupun mungkin Kunanta ini menjadi madrasah yang terbaik buat Sarah.
Kamu baik-baik ya.
Kak Sarah tahu kok.
Walaupun kalian tuh suka jahil.
Tapi sebenarnya kalian tuh anak yang baik.
Iya, Kak Sarah.
Kan nanti kita masih bisa telepon-teleponan.
Kamu janji ya, Sarah.
Jangan pernah lupain aku sama Atika.
Kalian itu adalah sahabat yang terbaik buat aku.
Aja ya, Nak. Sering-sering telepon ya.
Nak. Makasih ya, Nak. Makasih ya, Ustazah.
Kami jalan dulu ya.